Peralatan MotoGP 2022 seri kedua tinggal menghitung hari lagi.
Saat ini saya sudah bersama dengan Kapolda Nusa Tenggara Barat, Irjen Pol Joko Purwanto.
Selamat siang Pak, ini MotoGP tinggal beberapa hari lagi nih Pak.
Seperti apa nih persiapan keamanan yang akan dilakukan dari pihak Polda sendiri?
Jadi rangkaian kegiatan Pertamina Grand Prix of Indonesia.
Atau kita sering sebut MotoGP Mandalika 2022.
Rangkaian kegiatan dari latihan bebas sampai penentuan pole position.
Dan race-nya utama itu hari Minggu.
Maka sekarang kita dari Polda Nusa Tenggara Barat dengan Polair.
Kemudian juga ada Wadan Kakor Brigjen Setio.
Kemudian ada Karo Binop Kabaharkam.
Kita melihat secara langsung bagaimana kesiapan personil di lapangan.
Di lapangan di sini dalam artian kita pengamanan laut yang terpadu.
Karena seperti dilihat di belakang kita, itu adalah wilayah sirkuit Mandalika.
Kita latihannya tidak hanya menggunakan
Kalau yang sekarang kita naik adalah kapal cepat.
Kemudian kita juga lihat sebelah kiri itu ada heli yang juga kita latihan bersama.
Ada Sea Rider, kita melihat kemampuan kita untuk melindungi atau mengamankan.
Secara keseluruhan pelaksanaan dari Pertamina Grand Prix of Indonesia.
Ini kan ada beberapa pintu gerbang dari wilayah laut begitu yang menjadi alternatif.
Bisa penonton datang untuk Mandalika.
Seperti apa Pak pengamanannya?
Apakah akan ada penambahan personil atau ada mekanisme lain?
Kalau personel sudah dihitung dengan cermat.
Bagaimana titik-titik yang kemungkinan bisa terjadi gangguan Kamtibmas.
Itu situasi yang untuk kita prediksi tidak terjadi.
Dari laut kita lihat ada Pelabuhan Lembar, ada Gilimas.
Kita juga di situ sudah latihan.
Dirpolair Udara Polda NTB sudah berlatihan dengan stakeholder kemaritiman.
Untuk pengamanan perompak.
Kemudian pengamanan dalam situasi tidak ada kejadian apa-apa.
Artinya bahwa di Pelabuhan Lembar, kemudian Pelabuhan Gilimas,
Juga ada beberapa seperti Kayangan.
Kita sudah mengantisipasi supaya tidak ada gangguan Kamtibmas.
Berkaitan dengan kegiatan MotoGP.
Lalu untuk skema pengamanan seperti penyekatan.
Berapa pos yang penyekatan yang akan dibangun dan juga telah disiapkan?
Dan kapan mulai untuk di
Simulasi ataupun dikerahkan.
Baik, jadi kalau kita lihat perintah operasinya adalah tanggal 15 kita udah siaga 1.
Kemudian kita melihat pintu masuk.
Kalau di Lombok ada 5 pintu masuk.
Pintu masuk itu menuju kepada sirkuit Mandalika.
Antisipasinya adalah memperpanjang atau mengurai.
Dari kemungkinan adanya.
Baik itu kendaraan bermotor.
Ataupun bagi masyarakat sekitar sini menuju Mandalika.
Berapa pos penyekatan, Pak?
Di dalam itu ada.
Kalau titiknya
Tetapi posnya itu ada.
Skemanya seperti apa, Pak?
Skemanya sudah dibagi.
Bagaimana manajemen dari ITDC dan Diandra.
Sebagai IO dan IO-IO lain.
Kegiatannya kita melihat bagaimana pengeluaran tiket.
Itu.
Kemudian penukaran tiket kepada gelang.
Jadi kepada antisipasi tidak bertumpuknya.
Masyarakat atau pengunjung yang akan masuk wilayah Mandalika.
Terima kasih banyak Pak Irjen Pol Joko Purwanto atas waktunya.
Semoga kita berharap event internasional ini bisa berjalan sukses.
Dan bisa menjadi kebanggaan kita semua.
Baik, makasih. Ya.
Setidaknya ada 49 pos penyekatan yang dilakukan.
Dan pengamanan bukan hanya di darat saja.
Namun juga dari udara dan juga laut.
Dan kita berharap event internasional.
Bisa menjadi kebanggaan Indonesia yang semakin dikenal dunia.